Selama 7 kali 24 jam dari tanggal 21 hingga 28 April 2021 lalu,
Christine mampu bersepeda dengan menempuh jarak sejauh 1.760 km.
Christine Wijaya melakukan hal ini secara virtual dengan menggunakan perangkat Smart Bike Trainer.
Untuk mencatatkan namanya di buku rekor,
Anggota komunitas sepeda virtual wanita Indonesia ini.
Rata-rata harus bersepeda selama 12 hingga 15 jam.
Dan menempuh jarak sejauh 200 hingga 300 km per hari.

Sebenarnya challenge sih, lebih ke challenge sih, aku lebih ke challenge diri sendiri aja sih. Ibu rumah tangga berusia 39 tahun ini sebenarnya menargetkan
Untuk dapat menempuh jarak sejauh 2000 km.
Akan tetapi cedera yang dialaminya di hari kedua.
Membuatnya tidak bisa memenuhi target tersebut.
Meski begitu, dengan total jarak 1.760 km yang ditempuh,
Christine tetap tercatat sebagai wanita yang bersepeda virtual.
Dengan jarak terjauh selama satu minggu.
Yang kendalanya adalah sebenarnya mental sih.
Karena kan setiap hari ngelihatnya cuma di situ doang kan.
Kalau misalnya gowes di luar.
Biasanya kita bisa ngeliat ke kanan.
Ke kiri pemandangan atau apa pun itu.
Nah, kalau ini kita tuh udah stuck di situ aja.
Nah, itu udah melawan rasa bosennya.
Itu yang sulit sebenarnya.
Mulai menekuni olahraga sepeda sejak tahun 2015.
Di masa pandemi seperti saat ini,
Christine memang lebih memilih berlatih.
Menggunakan Smart Bike Trainer.
Sebelumnya, Christine juga sempat bersepeda virtual.
Selama 24 jam menempuh jarak 734 km.
Dan bersepeda sejauh 1000 km dalam waktu 3 hari.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.